Polda Banten merilis daftar jumlah korban meninggal.
Akibat terjangan tsunami yang terjadi di kawasan pesisir.
Barat Banten yang langsung menghadap perairan Selat Sunda.
Data korban meninggal yang ada di wilayah hukum Polda Banten.
Kemudian yang sudah teridentifikasi 217.
Kemudian dari yang sudah teridentifikasi dan diambil oleh keluarganya.
Ada dua korban jenazah yang saat ini belum diambil oleh keluarganya.
Kemudian yang belum teridentifikasi sejumlah 21 korban.
Kemudian saya sampaikan.
Yang belum diambil keluarganya ini.
Keluarga saat ini sudah ada di Pandeglang.
Kemudian satu sudah kita komunikasikan dengan Kapolres setempat.
Semua keluarga sudah mengetahui proses penjemputan.
Daripada keluarga untuk mengambil jenazah-jenazah.
Yang ada di RSUD Pandeglang yang sudah teridentifikasi.
Hingga Selasa siang pukul 13 waktu Indonesia Barat,
Korban tewas akibat bencana tsunami di Selat Sunda.
Mencapai 429 orang.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana juga mencatat korban luka-luka.
Sebanyak 1.485 orang.
Korban hilang sebanyak 154 orang.
Sementara 16.082 orang mengungsi.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB,
Sutopo Purwonugroho mengatakan.
Jumlah ini diperkirakan masih akan terus bertambah.
Karena belum semua korban berhasil dievakuasi.